Ini si Bangor.
Tenang aja, Bos Jun.
Om Jin akan jadi tameng buat Bos Jun.
Rasakan sinar pedangku.
Dia mengeluarkan pedang sinar.
Aku harus hati-hati, gaswat ini.
Iya, enggak kena tuh. Iya.
Remote yang baik hati. Soprat.
Capruk. Jun, udah nggak dingin lagi.
Kok cepet banget?
Sekali lagi, Bos.
Remote yang baik hati.
Wah, wah, wah.
Tambah bingung ini.
Udah rumah berantakan.
Buat pecah semuanya.
Udah telepon Junedi aja.
Udah telepon Junedi.
Nomor yang Anda tuju.
Tidak dapat.
Cobalah beberapa saat lagi.
Momi begini lagi.
Tapi bingung.
Gak ngerti.
Junedi.
Ya, ya. Aduh, nggak mau lagi. Jam, jam.
Berapa? Sekarang jam berapa? Jam berapa? Jam. Nah, coba lihat. Sekarang kita tinggal berdua. Ayo kita bertarung. Air, lebih baik kamu pulang ke negeri jin. Hah? Oke, bingit. Kenapa mesti aku yang pulang?
Kamu yang harus pulang.
Saya tidak mau pulang sebelum saya pulang membawa Teko dan Pangeran Jin.
Jangan mimpi keles.
Kamu beli, aku jual.
Kebalik. Kamu jual, aku beli.
Aku harus nyerang duluan mesti kamu dong.
Kutuk.
Aku yang menang, Cair.
Si mungil maju mundur maju mundur.
Remote yang baik hati.
Lari kecebur.

Baju kok gagal terus. Iya. Tidak boleh kalah. Iya. Sendal korek.
Curang kau, beraninya main sundulan. Gak ada kapoknya ini nih si Bangor. Tenang aja Bos Jun, Om Jin akan jadi
Tameng buat Bos Jun. Coba bos, coba lagi bos. Coba ya. Hei Jahil, rasakan sinar pedangku. Dia mengeluarkan pedang sinar.
Aku harus hati-hati.
Gaswat ini, bener-bener gaswat. Iya, enggak kena tuh. Ya, enggak kena, enggak kena. Remote yang baik hati. Coprat caprut, coprat caprut. Gue pengen.
Lompat-lompat kayak kanguru.

Jun, di depan aku siapa?
Jin dan Jun.
Panggil aja Om Jin.
Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Gak mungkin ini.
Jinny paling seneng kalau ngerjain manusia.
Terus lihat mukanya ketakutan.
Aduh.
Aduh.
Jatuh.
Kenapa lari-lari Bu Elis?
Ada apa di dalam?
Pak, itu Bu Remi kenapa?
Aneh toh? Aneh ya?
Saya juga aneh, kenapa?
Gak ada suaranya. Terus.
Mulutnya begitu kayak cumi-cumi.
Loh, kenapa dibawa ke sini?
Bukannya dibawa ke dokter aja, Pak.
Justru itu. Kenapa dibawa ke sini?
Bukan dibawa ke dokter aja.
Iya ya, kenapa nggak dibawa ke dokter?
Bagus ini anak ini.
Tantenya itu kenapa?
Justru itu Om ke sini, Jun.
Ini sih perkara gampil.
tes mau main main
Ada suaranya.
Masa ndak ada suaranya?
ngapain kita di sini
Jun, untung kamu pulang.
Di rumah tuh aneh banget, Jun.
Barang-barang pada melayang semua.
Yaudah yuk, kita masuk.
Hei, Pangeran Jin.
Sekarang Jinny udah bebas.
Lihat pembalasan Jinny.
Wah, dia bebas lagi.